Belakangan, variasi susu nabati semakin digemari. Rasanya unik dan diyakini kaya manfaat. Ada
Beberapa jenis susu nabati yang beredar di pasaran. Kira-kira Anda tahu nggak apa saja?
Susu nabati kan susu yang berasal dari tumbuhan kan. Yang paling suka ya susu kedelai sih biasanya.
Biasanya kita almond, susu almond, susu kedelai juga. Susu kedelai menjadi salah satu jenis susu.
Nabati yang paling populer. Namun selain susu kedelai, ada juga susu plant based atau berbahan
Nabati lainnya seperti susu almond, susu oats, hingga susu edamame. Masing-masing diyakini memiliki
Khasiat mulai dari menyehatkan jantung, menurunkan berat badan, hingga menurunkan kadar kolesterol.
Susu nabati tersebut bagus. Contoh almond, fungsinya bisa menyehatkan jantung, bisa menurunkan berat
Badan, menguatkan tulang, kemudian karena karbohidratnya rendah, dia bisa menurunkan.
Resiko penyakit dari.
Kencing manis. Susu almond juga dikenal kaya akan vitamin E untuk menangkal radikal bebas. Sedangkan
Susu oats atau susu berbahan gandum menurut ahli gizi mengandung vitamin A, B, D, dan mineral seperti
Kalium, kalsium, besi, serta fosfor yang diperlukan oleh tubuh. Sadar akan khasiatnya lewat media.
Sosial, Cynthia memasarkan susu almond dan oats yang ia buat sendiri dari rumahnya.
Pertama sih oat kita bisa cari gampang banget di mana-mana. Dan di Indonesia apalagi oat itu harganya.
Lumayan terjangkau. Cuman masih belum banyak aja orang yang tahu, oh, oat bisa dijadiin susu juga.
Cara membuatnya terbilang sederhana, terlebih jika Anda memiliki mesin.

Cukup siapkan almond atau oats yang telah dibersihkan, rendam dengan air panas sekitar 1 jam, lalu dimasukkan ke dalam.
Juicer dan ditambahkan dengan air dalam jumlah sesuai kadar kekentalan yang Anda inginkan.
Susu almond ataupun oats juga bisa dicampurkan pada adonan kue atau cookies seperti vegan.
Cookies yang satu ini. Yummy! Beralih ke jenis susu nabati lainnya, susu edamame. Diketahui susu ini
Kaya kandungan vitamin dan mineral. Edamame juga mengandung vitamin B12, vitamin D, serta
Jenis vitamin lainnya yang dapat membantu produksi hemoglobin dan meminimalisir gejala anemia. Yang
Membedakan proses pembuatan susu edamame dari almond dan oats adalah setelah dikupas dan
Di blender dengan air, susu edamame harus disaring berulang kali hingga 3 kali penyaringan.
Tantangannya di sini adalah bahwa ini tuh memang lumayan cepat harus habis gitu. Jadi
Nggak bisa disimpan terlalu lama gitu karena ya ini kan tanpa pengawet, jadi memang harus.
Segera dikonsumsi gitu, di bawah 2 hari. Omzet susu edamame milik Sulia sangat menjanjikan.
Mencapai 10 juta rupiah per bulannya dari produksi 6 hingga 12 liter susu edamame setiap minggunya.
Walaupun kaya manfaat, perlu diingat, ahli gizi menyebut susu nabati ini tidak bisa menjadi
Substitusi atau pengganti susu hewani.